Saya ya menyesal juga tidak bisa hadir.
Tetapi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Terus ini kegiatan hari ini berarti sepedaan, Pak, sama keluarga.
Pak, ada ucapan untuk penetapan hari ini?
Kepada presiden terpilih, Pak?
Saya kira Anda harus melihat statement saya di MK.
Ini banyak yang bertanya kok Pak Mahfud tidak hadir di KPU.
Saat rapat penetapan presiden dan wakil presiden terpilih.
Ya, saya ya menyesal juga tidak bisa hadir.
Tetapi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Baru setengah jam sebelum acara dimulai.
Itu ada pemberitahuan lewat telepon.
Ini Bapak ke KPU enggak ada apa, saya bilang.
Ya, terus diberitahu acara penetapan.
Jadi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Meski begitu tidak mengurangi rasa hormat saya.
Saya mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Yang telah ditetapkan sebagai presiden.
dan wakil presiden periode dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh dua
Saya sendiri memang tidak tahu agenda-agenda seperti itu.
Karena mungkin sudah LO kami juga kurang begitu aktif.
Sementara saya sendiri sudah mulai banyak kegiatan. Kegiatan.
Sejak vonis MK 2 hari yang lalu itu saya sudah banyak.
Yang selama ini saya tutup agar tidak dilihat sebagai tendensi politik.
Saya kan punya banyak teman di berbagai kalangan.
Tapi selama running untuk Pilpres Cawapres.
Saya menyatakan tidak usah ada kontak-kontak dulu.
Sebelum ada penetapan dari MK.
Itu aja dari saya. Terima kasih. Saya.